Ada momen jenaka saat konferensi pers harga tiket Indonesia versus Argentina di area Stadion Gelora Bung Karno, Jakarta.
Kemudian Cak Lontong melontarkan lelucon yang membuat awak media tertawa.
Awak media yang sudah memenuhi ruangan pada Senin sore dikagetkan dengan kedatangan Cak Lontong.
Dalam kesempatan itu, Cak Lontong mengatakan tiket Argentina bisa menjadi tiket terusan untuk menonton Coldplay.
Namun ada syarat mustahil yang harus dipenuhi.
Wah, ini harga ini yang penting, Pak. Ini katanya ada tiket terusan juga untuk sampai ke Coldplay, Pak ya?
Saya dengar ada nih tiket terusan sampai Coldplay. Jadi beli tiket sekarang bisa sampai nanti nonton Coldplay.
Dengan syarat nggak keluar stadion ya sampai 15 November ya. Iya.
PSSI sendiri telah resmi merilis daftar harga tiket pertandingan Indonesia versus Argentina 19 Juni mendatang.
Erick Thohir menyebut harga tiket Timnas versus Argentina dijual dengan harga termurah Rp600.000 dan yang termahal mencapai 4,2 juta rupiah.